Lo tau kan, Mbak?
Gue itu udah lama deket sama Nino.
Jadi mereka ngerasa.
Rasa kalau cuma gue yang bisa bantu dia.
Apa yang udah Mbak lakuin 3 tahun yang lalu.
Mbak ngerasain kehamilan kamu.
Aku kan udah bilang.
Kamu juga adik aku sendiri.
Kenapa kamu menikah sama suami aku?
Kamu tidak perlu menyalahkan Elsa.
Salahkan diri kamu sendiri.
Aku mau ketemu sama anak aku.
Maksudnya anak kamu dengan Roy?
Anak kamu di.
Nindi sudah meninggal.
nini udah gak bisa diselamatin

Mungkin.
Gak mungkin meninggal aku pas ngasih ke kamu.
Dia tuh masih sehat.
Mbak Nindi itu lahirnya prematur.
Dan dia nggak bisa bertahan seperti anak yang lain.
Kamu jangan bohong.
Sekarang di mana dia?
Gimana aku mau ketemu sama anak aku?
Tenang, aku minta maaf, Nak.
Kenapa kamu gak bilang kalau anaknya dia tak?
Kita ngobrol di dalam.
Sayang, aku mohon sama kamu, tolong jangan kasih tahu soal panti asuhan ke Mbak Andin.
Gak usah lah dia tahu soal anaknya.
Kenapa enggak? Dia kan itu ibunya.
Iya, aku tahu, sayang.
Tapi panti asuhan pun gak akan ngasih tahu siapa yang adopsi, termasuk orang tua kandungnya.
Jadi percuma kalau Mbak Andin tahu, dia gak bakalan ketemu sama anaknya.
Dia bakal makin.
Dan satu lagi, dia pasti bakal benci sama aku kalau tahu aku taruh anaknya di panti asuhan.
Padahal kamu tahu sendiri kan, sayang.
Aku gak ada pilihan lain 3 tahun yang lalu.
Sayang, sayang denger ya.
Ini semua aku lakuin demi kebaikan Mbak Andin.
Tolong kamu ngerti ya.
Yaudah, sekarang kamu di sini aja.
Aku yang temenin Mbak Andin.
Nanti kamu tambah emosi kalau deket-deket sama dia.
Apa adil tidak memberitahu Andin soal anaknya?
Padahal kan hak dia untuk tahu.
Hah, ya sudahlah, semua tentang Andin bukan urusan aku lagi.
Lagian kan anak itu bukan anak kandung aku.
Permisi. Bisa.
saya sudah selesai
Mama. Aduh El, I miss you so much. Apa kabar?
Sayang? Baik, Ma. Mama gimana? Sehat? Sehat dong. Tuh.
Mama.
oke selamat jalan
Cantik kan tanaman?

Mama tuh pengen banget ngerawat aglonemanya di rumah.
Emang rencananya besok Al itu pengen bawa mama balik.
Senang sekali.
Mama yakin Roy akan bantu Mama berkebun.
Aku pikir mama udah sembuh.
Ternyata mama masih berpikir Roy itu masih hidup.
Kamu inget gak?
Red kan suka sekali aglonema yang jenis ini.
Karena dia nggak tahu nama latinnya aglonema.
Itu sama yang satu lagi di bawah itu.
Halo. Saya baru dapat kabar.
Andin bebas hari ini, Pak.
Bisa-bisanya perempuan itu udah bisa menghirup udara bebas.
Sedangkan mama masih belum pulih.
Ini gak adil.
Aku harus membuat Andin menderita.
Gue bener-bener khawatir tadi.
Kamu kenapa gak bilang sama Mbak?
Kalau Nindi udah meninggal.
Kalau Nindi baik-baik aja waktu di penjara.
Gue bener-bener minta maaf sama lo, Mbak.
Mau ngasih tahu lo, Mbak.
Kondisi lo lagi ada di penjara.
Gue gak mau lo sampai kepikiran.
Kalau anak lo itu udah meninggal, Mbak.
Kenapa bisa meninggal?
Karena terakhir Mbak kasih ke kamu itu.
Nindi tuh baik baik aja.
Iya, Mbak.
Aku tahu, makanya aku minta maaf banget.
Anak lo itu lahir prematur.
Jadi pas gue ambil dia dari penjara.
Gue bawa dia ke rumah sakit.
Tapi ternyata nyawanya udah gak tertolong, Mbak.
Kamu juga kenapa gak bilang sama Mbak?
Kalau kamu sekarang menikah sama Mas Nino.
Karena Nino selalu sama gue.
Lama-lama dia nyaman sama gue.
Sampai.

aku mau bersama nino
Nino ngelamar.
Gue.
Orang tuanya pun minta.
Minta gue untuk menerima lamarannya dia.
Karena kalau enggak mereka takut kalau Nino sampai depresi lagi.
Lo tau kan, Mbak?
Gue itu udah lama deket sama Nino.
Jadi mereka ngerasa.
Bisa bantu dia.
Tapi kamu juga tahu kan?
Apa yang udah Mbak lakuin?
3 tahun yang lalu.
Ini karena Mbak.
Mbak ngerasain kehamilan kamu.
Aku kan udah bilang.
Jangan ngomongin itu di sini.
Setidaknya kamu tahu kan?
Akhirnya Nino salah paham.
Dan akhirnya jadi seperti ini.
Karena ini Mbak minta balasan jasa.
Terus Mbak maunya apa?
Mbak maunya apa? Aku cerai sama Nino.
Ini udah terjadi, Mbak.
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
Aku
Maafin.
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
mbak fim mbak ngerasa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
mbak fim mbak ngerasa
Sampai jumpa.